Nyanyian lagu Selamat Ulang Tahun dari Jamrud menggema di ruangan rapat paripurna DPR.
Nyanyian itu ditujukan untuk Ketua DPR Puan Maharani.
Yang sedang berulang tahun pada Selasa 6 September kemarin.
Lagu ulang tahun itu diputar setelah Puan Maharani selesai berpidato.
Dalam agenda penyerahan laporan kinerja DPR tahun 2022.
Terlihat anggota DPR yang lain berdiri dan bertepuk tangan.
Di hari yang sama, buruh dari Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Dan berbagai serikat buruh lain tiba di gedung DPR RI sekitar pukul 10 pagi.
Dalam aksi ini, buruh menyuarakan penolakan kenaikan harga BBM.
Penolakan Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang kita lawan adalah
Masukan-masukan yang diberikan kepada Presiden Jokowi.
Itu dari elit yang nggak pernah miskin.
Nggak pernah susahnya naik motor.
Nggak pernah makan sehari hanya sekali.
Penolakan kenaikan harga bahan bakar minyak.
Tak hanya berlangsung di luar gedung DPR.
Tapi juga dari dalam rapat paripurna.
Ketika Partai Keadilan Sejahtera memutuskan untuk walk out dari agenda rapat.
Aksi walkout dilakukan sebagai penolakan.
Atas keputusan pemerintah yang menaikkan.
Kenaikan harga BBM.
Selanjutnya, tiga anggota Komisi 7 DPR RI dari fraksi PKS.
Menemui mahasiswa yang berunjuk rasa menolak kenaikan harga BBM.
PKS menyatakan fraksinya tegas menolak kebijakan menaikkan harga BBM.
Sikap fraksi PKS jelas menolak.
Bahkan walk out dari sidang paripurna.
Selasa sore, meski tak menemui langsung masa di depan gedung DPR,
Ketua DPR Puan Maharani menyebut,
Pimpinan DPR turut mendengar.
Aspirasi penolakan kenaikan harga BBM.
Yang disampaikan berbagai kalangan masyarakat.
Tentu saja DPR mendengar aspirasi dari masyarakat.
Yang menyatakan aspirasinya.
Bahwa kenaikan BBM itu akan menjadi satu hal.
Yang menjadi hal yang akan diperhatikan oleh DPR.
Menurut Presiden KSPI Said Iqbal,
Kenaikan harga BBM hanya akan menyengsarakan rakyat.
Karena akan mendorong kenaikan inflasi.
yang berdampak pada tersebut
Ada tambahan pengeluaran.
Untuk kebutuhan hidup dan transportasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.